Ya, Ketua DPP PDIP Puan Maharani sebelumnya sempat menyebut nama Cak Imin masuk dalam kandidat cawapres dari Ganjar Pranowo.
Selain ada Erick Thohir, Sandiaga Uno, Andika Perkasa, dan juga AHY.
Apakah pertemuan hari ini akan semakin menguatkan sinyal?
Kita bahas hal ini bersama dengan Diana Valencia, koresponden CNN Indonesia.
Diana, kita ketahui waktu pendaftaran capres-cawapres dari masing-masing koalisi ini hanya tersisa sekitar mungkin 3 bulan lagi.
Kalau Anda lihat dari gerilya politik yang dilakukan Puan Maharani hari ini, apa saja kesepakatan yang mungkin terjadi?
Selamat sore, Puspa.
Betul sekali bahwa memang hari ini ada dua agenda penting safari politik yang dilakukan oleh Ketua DPP Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan Puan Maharani.
Kedua ketua umum partai sekaligus.
Yang pertama tadi siang sekitar pukul 12 ada Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Dan yang baru saja selesai di tempat saya melaporkan adalah pertemuan antara Puan Maharani
Dan juga Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Nah, kita bahas satu persatu soal pertemuan Puan dan juga Muhaimin Iskandar. Terlihat sekali pasca pertemuan ataupun makan siang bersama yang dilakukan oleh kedua tokoh politik ini.
Keduanya sama-sama sumringah, kemudian menegaskan bahwa komunikasi politik memang terbuka antar kedua partai ini.
Situasi masih dinamis tetapi belum ada kesepakatan tertentu.
Benar bahwa memang kunjungan Puan Maharani ke Ketua Umum PKB.
Muhaimin Iskandar ini adalah bentuk jawaban atas godaan Puan Maharani pada Harlah PKB ke-25 begitu ya.
Menyebutkan nama Muhaimin Iskandar masuk ke dalam radar calon wakil presiden Ganjar Pranowo.
Tapi tadi disampaikan belum ada keputusan sekalipun.
Tetapi di situ ada sinyal-sinyal begitu ya.
Tadi Muhaimin Iskandar menyebutkan ia memberikan kikil khas Jombang kepada Puan Maharani.
Kemudian Puan Maharani juga menyebut bahwa memang rekam jejak antara PDI Perjuangan dan juga PKB ini cukup panjang sehingga terasa komunikasi politik ini akan cair.
Dan juga dinamis.
Nah, kalau bahas pertemuan yang kedua, yakni antara Puan Maharani dan juga Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, ini cukup berbeda begitu ya.
Agendanya adalah afternoon tea begitu ataupun minum teh dan juga ngopi bersama.
Tadi Puan Maharani ditemani oleh Bambang Wuryanto, kemudian ada Said Abdullah, kemudian dari pihak Golkar ini ada Airlangga Hartarto ditemani oleh Aceh Hasan Syadili dan juga ada Melchias Markus Mekeng.
Ada juga tadi Sekjen Partai Golkar.
Lodewijk Paulus yang juga hari ini tengah berulang tahun.
Tadi yang juga uniknya adalah apabila Puan menggoda Partai Kebangkitan PKB begitu ya dengan menjadikan nama Muhaimin Iskandar menjadi salah satu nama yang menjadi calon wakil presiden Ganjar Pranowo.
Kalau di Airlangga Hartarto tadi pun menyebutkan bahwa ia tadi memberikan bunga kuning begitu ya yang dibalut oleh kertas berwarna merah.
Ini merupakan satu simbol yang
Disebutkan simbol kesamaan rasa.
Dan tindak lanjutnya antara kedua partai ini, Golkar dan PDIP, ini akan membentuk tim teknis kecil begitu.
Tadi disampaikan tim teknis dari pihak Golkar ini ada Aceh Hasan, juga ada Melchias Markus Mekeng, kemudian dari pihak PDI Perjuangan ini ada Said Abdullah.
Memang masih belum diketahui pasti begitu ya jelasnya ataupun jumlah dari tim teknis ini.
Tetapi memang tim teknis ini tidak berujung ataupun semata-mata.
Hanya membahas perihal capres dan juga cawapres ataupun koalisi saja.
Tetapi juga nantinya akan membahas bagaimana tadi disebutkan bahwa persatuan bangsa dan juga negara khususnya waktu pemilu ini bukan hal yang mustahil begitu untuk dilakukan meskipun memiliki perbedaan.
Sehingga memang kita nantikan bagaimana kelanjutan tim teknis ini apakah akan berujung pada gayung bersambut PDIP dan juga Golkar menjalin koalisi dan mengusung baca pres yang sama.
Yakni Ganjar Pranowo.
Baik, kita lihat ini walaupun masih dinamis ya.
Kita lihat nanti sebentar lagi waktunya akan terbuka siapa bakal calon wakil presiden dari Ganjar Pranowo.
Diana Valencia, terima kasih atas laporan Anda.